Dari proses pengembangan yang bersangkutan mengakui bahwa ada 3 lagi yang dikuburkan di TKP yang.
Pada saat ini kita di sini rekan-rekan. Ada 3 TKP sedang dilakukan penggalian untuk hari ini.
Mudah-mudahan bisa ketemu yang tiga kerangka terakhir rekan-rekan. Seperti itu. Pak, untuk yang terakhir.
Sendiri katanya tahun berapa, Pak, dikubur di sini, Pak? Yang terakhir keterangan dari pelaku di tahun 2000.
2021. Jadi penguburan itu mulai daripada tahun 2013, kemudian sampai dengan